Gerbang.
Siapa nih? Masuk dapur orang kagak pakai salam. Pakai tata krama dong. Nyari apaan?
Loh, bapak-bapak, Ustaz, anak itu komplotan maling sendal.
Siapa, Pak? Iya, yang tadi. Yang tadi lewat. Yang tadi lewat. Haikal Dodot. Sebentar, Ustaz.
Biar saya aja yang ngejar ya. Ustadz bisa.
Allahu Akbar. Hati-hati Ustaz. Ustaz, sana Ustaz. Oh, Pak. Yaudah, baik. Santriwan dan santriwati semuanya kembali ke kelas ya. Ayo, ayo semuanya kembali ke
Kelas ya, ayo. Ya. Sap, sap, sap, sap, sap. Aduh, kena kamu, Sap. Enggak.
Takut di penjara. Makanya kamu.
Tapi di mana itu masalahnya, Kak?
Udah pokoknya ikut aku aja deh. Gimana? Ayo cepetan tutup gerbangnya, tutup. Yang cepet dong, yang.
Cepet. Iya terus cepetan.
Aduh, lama banget.
Aku mentok.
Mau digencet kamu.
Nah, kan bagus.
Eh, kok keluar?
Hei, aku di luar.
Ngapain di luar ya, nyempil-nyempil.
Tahu lagian di luar.
Kita tunggu sini.
Nanti pasti malingnya lewat sini.
Makanya kita jaganya di sini.
Oh iya benar juga kamu, pintar kamu sob.
Bocah bertiga.
Tadi pada ngeliat pencuri pada lewat sini gak?
Si Pupun anak Bang Didi.
Gulung benang di atas mik.
Apa pun yang terjadi.
Ini pintu gerbang jangan sampai kau buka.
Ingat, kudu apa?
Apa pun yang terjadi.
Jangan dibuka pintu gerbangnya.
Udah kodein baru kamu keluar ya. Di sini? Iya. Kuat ya, Sep.
Mama.
Bangunin. Cuma sayurannya doang dibangunin, orangnya kagak.
Mana Haikal sama Dodot ya? Pencurinya juga mana? Dari tadi nggak datang datang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pade. Sobri, tolong bukain pintu. Maaf ya Pade, kata Pak Satpam.
Apa pun yang terjadi, pintu gerbang jangan dibuka. Apa? Apa pun yang terjadi, pintu gerbang jangan dibuka. Siapa yang nyuruh? Hah? Siapa yang nyuruh? Pak Satpam. Satpam bilang begitu? Hah? Satpam bilang apa? Apa pun yang terjadi, pintu gerbang jangan dibuka.
siapa yang ha siapa dulu pasapam satu yang begitu ha satpam bilang apa
Pakde, nanti jatuh gimana? Enggak mau. Ya, aduh, aduh, aduh.
Tolong, tolong, aduh, aduh, nyangkut lagi.
Ayu, Butet, ada apa ini?
Afwan, Pak Ustadz Mukhtar.
Itu Pak Ustadz. Tadi katanya ada maling sandal.
Masuk ke Ponpes Kunanta ini katanya lagi dikejar warga.
Nah, pasti pencurinya ada di sini nih.
Udah, cari aja yuk. Yuk.
Eh, Bang, dengar ya. Kalian itu udah tak permisi.
Tak mengucapkan assalamualaikum, tak hormat lagi kalian ya.
Gubuk aja kali.
Butet, sudah, sudah. Lepaskan, lepaskan, lepaskan. Lepaskan.
Bangun. Pak Ustadz, orang itu tak sopan kali, tak menghargai Pak Ustadz orang itu. Sudah, nggak apa-apa.
Maafkan kami.
Sudah, kalian jadi pencuri kan?
Lihat, di sekelilingnya nggak ada kan?
Dari tadi kebetulan Ustadz sendiri di kantor.
Dan yang masuk pertama kali Butet cuman Ayu saja.
Jadi malingnya nggak ada di situ, lihat.
Karena itu ayo kalau memang kita cari maling kita sama-sama.
Sekuat jiwa dan ragamu.
Tapi nggak kuat.
Pak, sabar, Pak, sabar.
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, ya.
Ada kunang-kunang di rumahnya Pak Sabar anaknya Haji Rian.
Harap sabar, ini ujian.
Saya merasa punya tanggung jawab untuk menyelesaikan masalah ini.
Dan saya akan membantu untuk menyelesaikan masalah ini.
Ya, sebentar ya, Pak ya.
Ya, kita dobrak aja, Pak, ya.
Kita hitung sampai tiga, Pak ya.
Ya udah, kita buka pintunya.
Satu.
sini kabur sini kabur
Wah.
Kabur.
Kabur.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Makanya Pak De, kan saya udah bilang jangan manjat-manjat.
Pak De.
Aduh, Pak Ustadz.
Sobri, Indra, Lukman, ini kenapa pada bisa di atas?
Tadi Pakde mau masuk.
Apa pun yang terjadi.
Pintu gerbang jangan dibuka.
Tapi ini kan Pak De.
Yaudah, cepet cepet bukain, bukain.
Aduh, yang nih.
Ini Indra, Lukman, taruh, taruh.
Maksudnya tuh yang dibuka sangkutannya, bukan gerbangnya.
Naik, naik. Aku nggak berani manjat.
Maafin anak-anak ya Pak De ya.
Indra, kamu sih, kan saya udah bilang.
Pakde jangan manjat-manjat.
Apa pun yang terjadi, Pakde berjanji.
Gak mau yang namanya naik tembok lagi.
Kalian pikir nggak?
Sakit. Mana sakit, Pakde? Hah? Mana sakit? Nih.

Sini. Ya udah.
Udah, Pak De.
Minta maaf ya Pak De ya.
Soalnya saya mau cari Haikal sama Dodot sama anak-anak juga.
Nah, Pak De, tolong tutup gerbangnya lagi.
Dikunci lagi dan jangan sampai orang sembarangan masuk, Pak De.
Makasih ya, Pak De. Sama-sama.
Ngapain lu?
Eh, siapa nih? Masuk dapur orang kagak pakai salam.
Pakai tata krama dong.
woy disini balik mas disini mas